Bagus. Ini acting yang bagus. Saya kagum luar biasa. Ini yang saya cari ini. Ini artis yang luar biasa.
Mana bagian kostum? Ini diukur, ini bagus ini. Saya

Bisa make up dan pakai kostum yang paling aneh. Kalau gue sih bukan tipe cewek kayak gituan. Ya, hitung-hitung cari.
Pengalaman lagi. Spekulasi. Kali aja kita bisa jadi artis. Artis? Iya. Gua gak kebayang jadi artis. Ya. Ros, kalau aku ditawarin untuk jadi
Pemain sinetron diterima nggak ya? Main sinetron? Kuliah kamu gimana? Cuti dulu. Ini kan
Kesempatan emas, Ros. Main talent lagi. Main talent? Pemeran utama? Kayaknya
Nggak mungkin deh. Kamu kan belum punya pengalaman, Lus.
Paling-paling cuman figuran yang asal lewat doang tuh. Ih, main talent.
Nih, gue bawain ini buat lo. Wow. Lomba model fantasi. Oke juga. Ih, kamu tuh gimana sih, Lus? Satu menit yang
Lalu baru bilang mau jadi pemain sinetron. Terus
Sekarang mau jadi foto model? Yang jelas dong, gimana sih? Ya, kalau
Kesempatan itu datangnya barengan, ya ambil aja dua-duanya. Acaranya.
Kapan sih, Mon? Lu baca aja sendiri tuh di sono. Pakai nanya.
Lagian lo mau jadi model apaan? Kalau lo mau ikutan

Pesta ya? Aku mau ada casting. Hah? Doain ya, Jang.
I wanna be a movie star. Apaan tuh? Bintang.
Aku jadi main talent.
Dan filmnya sukses. Wah.
Aku bisa beli rumah mewah, mobil.
Mewah. Bayangin aja. Jet plane.
Ayo, Lus, gue udah.
Siap. Oke. Doain aku ya, Jang. Ayo, Mon. Centil.
Pakai feeling keras, keras, oh, keras. Aduh, shit. Aduh, yang lain mana sih? Aduh, let, aduh, giliran yang lain mana? Coba, coba. Siapa lagi? It's me, sir. Ini Pak, ini Pak. It's my turn. You watch me, sir. Oh. Iya.
Baru ke sini ya? Hah? Saya, Pak? Ya? Saya cuma ngantar teman saya doang. Ah, sir, saya belum di casting.
Kamu nanti saja. Yang penting ini dulu. Nama kamu siapa? Monica. Monica. Oh, luar.
Biasa. Ini yang saya cari. Dia punya.
Luar biasa, coba yang lain dengarkan ya. Kalian boleh pulang dulu, bubar.
Saja ya. Yang penting.
Ini dulu, nanti dipanggil deh, dipanggil.
Sabar. Luar biasa. Oh. Bagus, bagus, bagus, bagus. Ini acting yang bagus. Saya
Kagum, luar biasa. Ini yang saya cari ini. Ini artis yang luar biasa. Lid, mana bagian kostum? Ini diukur, ini bagus ini. Saya suka.
Nih, Pak. Wah. Kaget. Eh, Lus, tak dulu. Orang belum disuruh. Main kau-kau. Pak, ada casting baru, Pak. Iya, dari
I'm the devil from Dalmatian. Kalau
Saudara mau main film tidak?
Mau sih, Pak.
Memang itu cita-cita saya dari kecil.
Saya memang ada turunan darah seni.
Ibu saya penyanyi, bapak saya penari.
Memang saya sudah takdir jadi bintang film.
Berarti keturunan darah keluarga saya turun ke saya.
Saya tidak peduli.
Yang penting saudara berkeras hati untuk main film.
Kesatu, berani bertaruh meninggalkan waktu untuk main film ini saja.
Kedua, berani meninggalkan semua kegiatan kecuali main film ini saja.
Oh, ntar dulu deh, Pak.
Loh, gimana sih?
Semua orang berebut main film, dia malah takut.
Tenang, sabar ya Lus ya.
Ntar kalau giliran lo juga dipanggil.
Lu jangan jutek gitu ngapa?
Saya dikontrak panjang main film.
Kerjaan saya kan banyak.
Ibu kos ngizinin nggak ya?
Gak mungkin ngizinin deh, Jang.
Terus siapa yang ngurusin kita-kita?
Mendingan pulang aja yuk.
Tapi ini kesempatan yang pertama dan terakhir buat saya, Non.
Kalau ini lewat, aduh.
Saya gini-gini aja, nggak jadi apa-apa.
Ya kan itu udah takdirmu, Jang.
Masa jadi star sih? Bintang film?
Dia kan juga punya kesempatan buat maju.
Nggak cuma jadi jongos doang.
tenang aja sih
Tenang aja sih, nggak sabaran amat.
Atau ragu-ragu karena banyak yang ngantri loh.
Oh, jadi, jadi.
Kita sebentar lagi make up.
Bilangin sama ibu ya.
Ujang mau jadi orang ngetop.
Giliran lu buat casting belum dipanggil.
Ntar juga dipanggil, ya.
Jangan gitu dong.
Katanya bawa teman, mana yang mau?
Kamu jadi apa, Jang?
Jadi orang nggak jadi bintang film.
Eh, gimana dong, Non?
Monyet itu kan perannya.
Tapi tokonya bagus, Jang.
Udah ambil aja.
Namanya juga meniti karir.
Lalu badak kemudian, Jang.

eh jangan gitu dong non
Lihat, perhatikan.
Nanti kamu makeupnya persis seperti itu, ya.
Jadi ceritanya begini.
Ada sejoli penjahat ya.
Alright, that's enough. Lu pegang ini ya.
Pak, saya dilahirkan bukan sebagai monyet.
Saya pengen jadi peran utama, Pak.

Setengah hari bolong gini ngelantur.
Kenapa sih, Mon? Kamu jadi peran utama. Kenapa aku nggak boleh?
Peran utama apaan sih, Lus?
Hah? Masa sih mimpi?
Oh, kalau ini mah seminggu lagi, Lus. Kenapa lu mau ikutan?
Ikut dong. Dan aku harus jadi juara.
Ya udah, Lus, gue anterin lu ya.
Nih, gak usah, gak usah.
Jangan ada yang antar aku ya, biar aku datang sendiri, ya.
Ih, tuh anak kenapa sih? Kok kita anterin nggak boleh?
Takut kesaing.